Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo menanggapi usulan Kementerian Koperasi dan UKM untuk melarang impor pakaian bekas atau yang dikenal thrifting.
Menurut Presiden, impor pakaian bekas sangat mengganggu jalannya industri tekstil di Indonesia.
Hal ini ditegaskan oleh Presiden Jokowi usai menghadiri acara Business Matching belanja produk dalam negeri di Istora Senayan, Jakarta pada Rabu siang.
Jokowi mengaku telah memerintahkan jajarannya untuk menindak pelaku impor pakaian bekas.
Seperti diketahui, larangan impor pakaian bekas diatur dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 40 Tahun 2022 tentang barang dilarang ekspor dan barang dilarang impor.
Meski demikian, pakaian bekas impor masih marak dijual di berbagai daerah di Indonesia.
Saya perintahkan untuk dicari betul, dan ini sudah sehari dua hari sudah banyak yang ketemu. Itu mengganggu industri tekstil di dalam negeri, sangat mengganggu. Larang dan sanksi ya, Pak? Jadi yang namanya impor pakaian bekas, stop. Sudah. Sanksinya, Pak? Mengganggu, sangat mengganggu, sangat mengganggu.